Komisi 1 DPR mendorong penguatan Badan Siber dan Sandi Nasional sebagai lembaga yang menangani langsung pencegahan dan penanganan siber.
BSSN dibutuhkan sebagai badan yang berwenang menangani keamanan data nasional.
Anggota Komisi 1 DPR Muhammad Farhan mengatakan DPR sepakat adanya penguatan kewenangan BSSN.
Hal itu diimplementasikan dalam bentuk dasar hukum.
Yakni Undang-Undang Ketahanan dan Keamanan Siber atau KKS yang masih dalam bentuk rancangan undang-undang.
Menurut Farhan, terbatasnya kewenangan BSSN juga disebabkan minimnya anggaran BSSN.
Oleh karena itu, ia mendorong BSSN untuk lebih aktif dalam merancang roadmap RUU KKS.
Sementara itu, Kepala BSSN Hinsa Siburian mengaku pihaknya tidak memiliki cukup anggaran untuk bertindak tangani serangan siber.
Ditambah BSSN belum berwenang bertindak karena tak ada regulasi yang mengatur.
Kita perlu melakukan penguatan.
Terhadap dasar hukum dan juga kewenangan dari BSSN.
Saat ini BSSN memang membutuhkan yang namanya sebuah dasar hukum berbentuk undang-undang.
Karena dengan undang-undang maka BSSN memiliki kewenangan untuk melakukan mulai dari pencegahan, pembinaan, sampai penindakan.
Terhadap atau dalam konteks pengamanan dan pertahanan siber di.
Gitu. Kalau sekarang tentunya BSSN tidak memiliki kewenangan untuk penindakan sama sekali. Gitu ya.
Jadi hanya pembangunan, pembangunan, pembangunan.
Jadi kita hanya mempertahankan operasionalnya saja gitu ya.
Yang disebut Pusat Data Nasional.
Nah, kemudian tugas dari BSSN.
Kenapa BSSN harus punya pusat data?
Tentu ini ada kaitannya dengan keamanan negara.
Jadi data-data yang bersifat sensitif, data-data yang ada di istana atau di Seknek, di Seskab,
Kalau zaman dulu bersifat offline, itu kita beri kuncinya.
Kuncinya sekarang masih ada di Ragunan yang bersifat offline tersebut.
Sekarang ketika dia bersifat online, pertanyaannya disimpan di mana?
Nah, itulah amanah dari PP 71.
Yang harus kami kerjakan bahwa